Meski sudah semakin banyak turnamen besar e-sport diselenggarakan di Indonesia,
Masih banyak orang yang belum memahami apa itu electronic sport.
Sempat menjadi cabang olahraga eksebisi di Asian Games 2018.
E-sport kini sudah menjadi cabang olahraga prestasi.
Bahkan akan resmi dipertandingkan dalam SEA Games 2019 di Filipina nanti.
Perkembangan e-sport di Indonesia semakin pesat.
Sejumlah turnamen besar digelar.
Termasuk Piala Presiden e-sport yang sudah berlangsung di awal tahun ini.
Dari turnamen-turnamen e-sport inilah seleksi digelar hingga akhirnya Indonesia.
Memiliki tim nasional e-sport yang akan tampil di SEA Games 2019.
Selain diikuti oleh pemain dan tim e-sport terbaik di Indonesia,
Skala dari Piala Presiden e-sport pada 2020 juga akan semakin besar.
Dengan bangga kita bilang bahwa Piala Presiden Esport 2020 ada lebih dari satu game, ada tiga game.
Dan juga kita.
Mengundang tim-tim e-sport dari negara-negara ASEAN untuk datang ke Indonesia untuk bertanding.
Memperebutkan Piala Presiden e-sport.
Atlet e-sport kini memang menjadi satu profesi yang cukup menjanjikan.
Fikri Aulia sudah menikmati dampak positifnya.
Meski awalnya sempat ditentang keluarga.
Juara Asia Free Fire 2019 ini akhirnya memutuskan serius di e-sport.
Hingga rela meninggalkan pekerjaannya sebagai koki.
Kira kita bisa buktiin pas titik puncaknya tuh orang tua kita support itu.
Pas kemarin kita juara Free Fire Asia Invitational gitu kan.
Apalagi selain kita ngebanggain diri kita sendiri, ngebuktiin buat ke orang tua.
Terus kita juga ngebawa nama Indonesia gitu sih, jadi orang tua percaya aja.
Dengan potensi dan peluang yang ada,
Dukungan dari pemerintah tentunya sangat dibutuhkan agar e-sport di Indonesia dapat semakin berkembang.
Erlangga Wisnuaji, Robin Kitt, Jakarta.